Saya mau jemput Ineke.
Be? Mas Pur, Ineke kan lagi libur.
Aduh, ini kan mau masak.
Ih, kan belum ada paket yang mau diantar.
Saya mau curhat, Teh.
Jak, terus gimana? Kopinya pahit, manis apa mik?
Teh, saya kan udah lama tinggal di sini.
Gak ada yang mau saya ajak ngobrol.
Curhat sama Pomumun.
Sama Kang Ojak.
Jadi terpaksa saya curhat sama Teh Ani.
Emangnya kamu mau curhat apa?
Halo Ate. Iya.
Amin sekarang udah.
Kerjaan.
Nanti kalau udah deal, saya kasih ke Maya.
Eh, mau ke mana lu?
Mau nemuin pembeli motor.
Gak jadi dah.
Katanya dia mau datang lagi.
Bapak saya mau ke sini lagi, gimana?
Ya serah lu.
Itu kan bapak lu, bukan.
Bapak gue.
Sob.

bapak saya bukan bapak gue
Terus kalau kue mangkoknya dikukusnya berapa lama, Mbak?
Mau ganti baju pakai kemeja.
Hebat ya Bang Ojak.
Harusnya Bang Deddy juga.
Aduh, Mbak Tati.
Gak ada kemeja yang muat.
Abang jalan ya.
Ya, mau jualan motor.
Abang jadi sales lagi?
Ntar kalau udah deal, abang kasih ke Maya.
Biar dapat komisi.
Komisinya duit apa bukan?
Eh, jalan.
Ya Allah, semoga objekannya Bang Ojak lancar.
Terus komisinya duit.
Pur, apa saya suruh aja bapak saya ke sini?
Serah lu.
Hahaha.
bapak saya ke sini
bapak saya ke sini
Pur.
bapak saya ke sini
bapak saya ke sini
Jemput.
Ineke.

mau kemana pur
Baru aja mau masak, Be.
Ada apa ya?
Cuma ngelihat kontrakan aja.
Kemarin Babe kemari, Ineke malah keburu-buru pergi.
Aku ke situ ya.
Yaudah aku ke sini.
Lu ngapain kemari?
Mau ngobrol sama Neng Ineke, Be.
Jadi ngobrolnya harus berdua sama Neng Ineke.
Ini.

mas pur ineke kan lagi libur
Lu ngapain kemari?
Nih.
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
Mas Pur.
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
ya udah aku kesini
Aduh.
ya udah aku kesini
Mau masak.
mau balik nggak
Ah.
Aja duluan.
HP siapa itu, Bunga?
Nanti aku telepon lagi ya.
Kenapa ditutup teleponnya?
HP-nya harus ganti.
Yang jelek kan sinyalnya.
Kenapa HP-nya yang diganti?
Jadi gimana, Pak?
Bapak mau beli dengan kredit yang gimana?
kredit untuk yang tiga tahun masih sama
Udah, jemput Neng Ineke nya.
Udah jemput Neng Ineke nya.
Jawab atuh, Pur.
Heh.
Kalau gue ditanya diem aja, berarti gue nggak mau jawab.
Jangan marah atuh, Pur.
Lu yang bikin gue marah.
Enggak, kamu marah sendiri.
Ini berkasnya udah siap.
Motor besok bisa dikirim nggak?
Pak, beres, Pak.
Besok motor bisa dikirim.
Terima kasih ya.
Saya, Pak, yang mesti terima kasih.
Ya udah, kalau gitu sama-sama ya.
Kok kamu baru pulang?
Kamu main dulu.
Tadi Bobby udah pulang, rumahnya dikunci.
Jadi Bobby pergi dulu.
Ngapain lu berdua di depan rumah begini?
Bukannya pada masuk.
Kan dikunci.
bobby dari mana sih
ntar lebih lanjut
Dari mana sih?
jadi sekarang saya mau rekam